Beralih ke isu tentang bersih-bersih Jakarta.
Rencana pembongkaran jembatan penghubung Kampung Pasar Ikan dan Kampung Luar Batang Penjaringan ricuh.
Ya, warga yang menolak rencana pembongkaran berupaya mengusir petugas dengan melempar batu dan kayu.
Jembatan selebar 1,5 meter dan panjang 12 meter ini merupakan satu-satunya akses keluar masuk kampung pasar ikan menuju luar Batang.
Nah, jika jembatan ini dibongkar, warga harus berjalan memutar dengan jarak yang lebih jauh. Bapak tuh pelindung rakyat. Jangan menjadi terbalik, Pak. Bapak mau jadi
Seperti kita lihat jelang pembongkaran sejumlah warga yang menghalang-halangi alat berat yang akan bekerja.
Ada cekcok dan perang mulut.
Antara warga dan petugas yang bertugas memang melakukan pembongkaran.
Akhirnya pembongkaran ditunda, namun pihak Kecamatan Penjaringan tetap menegaskan bekas kawasan pemukiman yang telah dibongkar 2 hari lalu itu harus steril.
Rumah kita dibongkar udah habis terserah.
Yang penting jembatan satu aja jangan diputusin.
Ini aksesnya apa sih Pak? Akses dari mana ke mana Pak?
Dari pasar ikan luar Batang.
Luar Batang aja nih. Ini satu-satunya akses.
Ya, dibongkar dulu sementara ini. Jadi warga protes jangan
Ditahanin dulu, kasihan mereka-mereka itu yang sekolah jauh muter.
Sampai ke sono.
Apa nggak ketelatan?
Evaluasi kemarin, karena untuk pengamanan lokasi ini kan harus steril lokasinya.
Supaya pelaksanaan pembersihan dan pembongkaran ini bisa berjalan dengan baik.
Sampai nanti alat sedang bekerja, tiba-tiba ada warga yang lagi ngais puing, kena alat.
itu nanti salah
Itu nanti salah juga kita.
Makanya akses ini mau disterilkan.
Salah satu akses yang pintu masuk ada jembatan itu.